Orang dirawat di ruang isolasi RSPI Sulianti Saroso.
Empat di antaranya telah dinyatakan positif.
Kasus ketiga dan empat diumumkan oleh juru bicara pemerintah terkait corona di istana.
Yang menyebut pasien 3 dan 4 berusia 33 dan 34 tahun.
Mereka diduga tertular melalui kontak langsung dengan pasien nomor 1.
Sementara 5 lainnya masuk dalam kriteria pasien dalam pengawasan.
Dan masih menunggu hasil spesimen.
Kelima orang ini juga adalah pasien yang memiliki kontak langsung.
Dengan pasien 1 dan pasien 2 yang sudah terlebih dahulu dinyatakan positif COVID-19.